Gak dibolehin, terus harus balik lagi ke sini, terus papa yang nganterin.
Pagi ini gue harus kasih laporan ke bos.
Ya, saya ke kantor sekarang ya.
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Aku
dia di sini
Iya, itu yang pink itu ditaruh di mana?
Udah mau jadi istananya ya?
Saya mau ada meeting di kantor. Kita pulang ya.
Saya harus balik karena ada sedikit urusan.
Ya, aku harus juga ikut pergi, Pak. Aku kan belum selesai mainannya.
Gimana kalau Rena sama Andin untuk sementara di sini dulu, biarin mereka bermain sama belajar.
Nanti kalau udah waktunya pulang nanti Om yang antar langsung. Gimana?
Saya sih terserah kalau memang masih betah, nggak apa-apa.
Asik, aku bisa lanjut main.
Ya udah, Rena lanjut main.
Tapi ingat pesan Papa, jangan nyusahin Ovan, jangan nakal di sini ya.
Udah saya langsung balik ya.
Perihal.
Wah, sekarang lanjut bikin apa ya?
Om, aku mau anterin Mas Al dulu ya.
Kamu ngapain di sini?
Mau nganterin kamu.
Ya buat apa?
Ya nganterin aja.
Emang nggak boleh?
Udah, kamu balik lagi ke sana.
Saya itu bukan ibu hamil.
yang ibu hamil itu kamu yang harus dihanterin
Itu kamu bukan saya.
Kalau kamu nganterin saya.
Ngapain? Nggak usah, aku aja sendiri.
Gak usah, Mas, masa bolak balik sih?
Aku anterin kamu, kamu anterin aku.
Gitu-gitu aja terus nggak kelar.
Aman kok di sini.
Kayaknya udah aman sekarang.
Aldebaran dan Andin sudah pergi.
Gak dibolehin, terus harus balik lagi ke sini, terus papa yang nganterin.
Ini kalian berdua setiap hari kayak pengantin baru gini.
Nggak gitu, Om. Ini.
Andin ini susah sekali dibilangin, Om.
Enggak sih, biarin aja Om Irfan tahu.
Kalau kamu tuh suka lari-lari, lompat-lompat.
Makanya saya anterin ke sini buat jagain.
Dan lagi pula kan dalam kondisi kayak sekarang ini saya juga harus waspada.
Gak ada yang tahu kan kalau misalkan Iqbal atau anak buahnya ada di kantor Om.
Om paham kok.
Istananya jadi.
Iya, jadi deh.
Kalau gitu sekarang giliran pelajaran dari Ovan nih.
Aduh, masing-masing baca ini ya.
Nah, Mer, kamu ini.
Iya, itu Jesse.
Itu foto Auntie Jessie, mah.
Terbang lagi.
Tante Jessie sama yang di rumah.
Aku
Waktu itu kan aku lihat di rumah foto Auntie Jessie. Mukanya bukan kayak gitu.
Nanti Andin dan Al ke sini pasti mereka langsung bertanya tentang foto Jessica.
Lebih baik aku ganti pakai foto orang lain.